Wingi. Nah, nek niku bambune bukan punya Ibu yang itu.
Ibu niku nggih.
Kedua kaki itu terkulai lemah.
Lebih tepatnya, mati rasa.
Sudah 3 tahun kaki Pak Paikan tak lagi bisa membawa tubuhnya beraktivitas normal.
Jangankan berdiri dan berjalan, menggerakkan sedikit saja, ia tak lagi kuasa.
Sehari-hari, pria yang lahir 64 tahun silam itu hanya bisa terbaring di atas tempat tidur.
Sesekali jika sudah lelah dengan satu posisi tidur,
Ia mengganti posisi dengan bantuan kain yang diikat pada kakinya.
Ini ia lakukan agar tak perlu merepotkan orang rumah untuk sekedar berpindah posisi tidur.
Sementara itu.
Semua aktivitas lain harus dibantu orang lain.
Beruntung Pak Paikan memiliki istri dan anak perempuan yang selalu sigap membantunya.
Mulai dari duduk, makan, hingga mandi.
Sejak Pak Paikan jatuh sakit,
Bu Radiemlah yang mengambil peran sepenuhnya sebagai tulang punggung keluarga.
Membuat tampah menjadi sumber penghasilan utama keluarga ini.
Pagi ini, saya menemani Bu Radiem menebang pohon bambu.
Bahan baku utama untuk membuat tampah.
Jika ada uang lebih, Bu Radiem biasanya meminta bantuan orang lain.
Namun jika uang di dompet sedang pas-pasan.
Bu Radiem mau tak mau harus menebang bambu sendiri.
Menebang bambu bukan perkara mudah.
Perlu keahlian khusus.
Sekali tebas, batang bambu tak langsung tumbang.
Terkadang ujung dahannya tersangkut di pohon lain.
Dan harus ditarik sekuat tenaga.
Sekilas, bambu ini terlihat tak begitu besar.
Tapi saat saya mencoba membantu membawanya.
Ternyata sangat berat.
Nek niku bambune bukan punya ibu yang itu.
Ibu niku nggih.
Niki punya siapa, Bu?
Nggih, mboten napa-napa.
Ah, mboten napa-napa.
Gimana sih di sini?
Maksud hati saya ingin membantu Ibu Radiem.
Tapi justru menambah kerepotan.
Sesampainya di rumah, batang bambu yang kami ambil ini kemudian dipotong dan diiris tipis untuk dianyam menjadi tampah.
Bu Radiem biasanya ditemani putri keduanya, Rizka, yang kini berusia 18 tahun.
Proses menganyam dikerjakan dengan alat sederhana dan bisa memakan waktu lebih dari satu hari.
Dalam satu minggu, Bu Radiem setidaknya menjual 20 sampai 30 tampah yang dihargai sekitar 200 ribu rupiah.
Harga yang sebenarnya tidak sebanding dengan proses pembuatan yang lama dan pengeluaran besar untuk pengobatan Pak Paikan.
Ada satu proses yang menarik.
Sekaligus membutuhkan perjuangan.
Setidaknya bagi saya.
Yaitu mewarnai anyaman bambu dengan cara tradisional.
Di dapur sederhana milik Bu Radiem.
Anyaman tampah yang setengah jadi ini.
Masih memiliki warna alami bambu.
Proses pengasapan dilakukan untuk mendapat warna kecoklatan pada tampah.
Agar nantinya lebih menarik untuk dijual.
Masak di dapur pakai tungku itu sudah biasa ya. Mungkin api aja gitu. Tapi ini malah yang dicari bukan api. Kalau api malah dikasih air ya. Iya. Jadi apinya memang nggak boleh terlalu besar. Yang dicari memang.
Karena kita butuh untuk mewarnai anyaman ini.
Jadi yang dibutuhkan memang hanya asap.
Tapi semakin banyak asap.
Berarti ya mata semakin pedih.
Dan kita memang nggak pakai perlindungan apa-apa.
Gitu. Dan lagi kita harus tunggu di depan bara apinya.
Karena nggak boleh terlalu besar.
Setiap besar dikasih air gitu ya.
Harus nunggu selama 1 jam.
Kelihatannya cuma duduk tapi perjuangannya nggak main-main.
Tambahin lagi ya, Bu.
3 tahun lebih Bu Radiem melalui masa sulit.
Bekerja banting tulang sambil mengurus sang suami.
Kemungkinan Pak Paikan untuk sepenuhnya pulih.
Ibarat puing-puing bangunan yang berserakan.
Tapi fakta itu tak mengurungkan harapan sang istri.
Untuk setia mengumpulkan puing-puing itu.
Sembari terus berusaha dan memanjatkan doa.
Ning Wikana. Ya insyaallah niku saged ngoten. Nek nyebutke dokter.
Februari 2019, Pak Paikan jatuh saat memanjat pohon rambutan.
Tulang belakangnya patah yang mempengaruhi saraf seluruh kakinya.
Sudah 3 kali Pak Paikan menjalani operasi untuk pemasangan pen.
Namun belum ada kemajuan berarti.
Ceritanya waktu itu memang kerja di kebun rambutan itu atau gimana, Pak?
Itu disuruh yang punya, suruh manjat untuk motongin yang di genteng-genteng itu.
Terus itu apa berarti?
Nginjeknya nggak pas atau gimana? Enggak.
Turun tuh kira-kira 2 meter itu.
Saya rasanya kaki saya ditarik sama orang, tapi nggak ada orang.
Tapi saya sadar.
Apa? Karena kayak kan udah 3 tahun.
Bapak niki pegel apa enggak? Pegel.
Karena kok bisanya tiduran aja, kok yo lama.
Yang pegel itu sini sama sini.
Boyoknya itu panas.
Tidur semua posisi sudah capek.
Hatinya capek nggak?
Kalau kata hati capek itu nggak ada. Apa.
Terus. Udah, jadi hati nggak capek.
Tetap semangat nih, Pak.
Tidak hanya lumpuh di kedua kaki, Pak Paikan punya permasalahan lain.
Ada luka di bagian punggung belakang dan bokong.
Akibat terlalu banyak berbaring.
Tiga kali sehari, luka itu harus dibersihkan dan diganti perbannya.
Itu artinya Pak Paikan harus mengeluarkan biaya sekitar Rp100.000.
Untuk upah bagi perawat.
Biaya yang besar bagi mereka.
Belum lagi Pak Paikan harus tidur di kasur khusus supaya lukanya tidak semakin parah. Hmm?
Kasur yang sudah rusak di sana sini itu belum bisa diganti karena persoalan biaya.
Bagi anak pertama Pak Paikan, Tari, yang bekerja sebagai pegawai warung.
Sedih rasanya belum bisa membelikan kasur baru untuk sang ayah.
Ini kalau yang sekarang ini gimana, Mbak?
Kondisinya memang sudah harus ganti, nggak seharusnya.
ya harus ganti
Ya harus ganti, tapi kan belum ada uang.
Kemarin kan tak buat nggo berobat dulu terus toh.
Saya kan setiap bulan kan mesti beli obat ya. Harus yang kontrol itu ya.
Terus aku belum bisa beliin kalau sama.
ya sudah lontar lontar
sudah ya sudah
Yo sesuk lah.

dari rumah sakit
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
Kita nggak boleh.
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
Aku
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
ya sudah ya sudah
Sebetulnya belum banyak tampah yang jadi dan siap dijual untuk minggu ini.
Setengah dari target pun belum sampai. Tapi Bu Radiem sedang darurat.
Ia butuh uang cepat untuk membeli alat-alat merawat luka Pak Paikan.
Kami menyelesaikan beberapa buah tampah lagi.
Ternyata proses akhir kerajinan tampah ini masih panjang.
Mencetak dengan alat sederhana hingga mengikat.
Untuk mengikat tampah ini Bu Radiem juga harus mengeluarkan modal lagi.
Wengku atau bagian tepi tampah harus dibeli.

Sementara tali plastik seharga Rp10.000 yang hanya cukup untuk.

Hari ini saya ikut Bu Radiem ke pengepul untuk menjual tampah-tampah yang berhasil kami buat 2 hari terakhir.
Satu tampah dihargai bervariatif, mulai dari 6.000.

Total dari penjualan tampah ini, Ibu Radiem mendapatkan Rp80.000.
Meski hasil yang diterima tak begitu banyak, saya melihat senyum tulus Bu Radiem yang penuh syukur.
Setiap rupiah hasil memeras keringat baginya adalah rezeki dari sang pemilik kehidupan.
Kami kembali ke rumah dan memulai menganyam lagi.
Tanpa sepengetahuan keluarga ini.
Tim berbuat baik sudah menyiapkan kejutan kecil.
Mas Rifki ya? Oke. Nah, ini kemarin Mbak Tari sama Bapak cerita sama saya kan.
Katanya bocor alus sudah. Iya. Kasurnya.
Sama memang saatnya ganti ya.
Nah, ini ada dari saya sama teman-teman ya buat
Mak ya. Ya.
Diganti baru, Pak.
Memang saatnya ganti ya, Pak?
Dari pertama kali Bapak pulang itu memang harus butuh ini ya, Mbak?
Kalau enggak, nggak pakai.
Waktu itu dari rumah sakit juga syaratnya dari dokter nggak boleh.
Pengen beliin udah lama ya, Mbak.
Saatnya ganti ya, soalnya bapak butuh ya.
Iya.
Hanya kepikiran berapa bulan harusnya saatnya ganti, belum bisa beli.
Ini ada sedikit rezeki itu selalu ada.
Tidak ada kesusahan di dunia ini yang diizinkan terjadi oleh Sang Pencipta.
Di luar kemampuan manusia.
Kita selalu akan diberi jalan dan dimampukan.
Demikianlah keluarga ini mengajarkan kita tentang arti perjuangan hidup.
Kedua kaki Pak Paikan kini memang tak lagi menjadi penopang lagi.
Tapi bukan berarti tidak mungkin.
Semangat hidup serta dukungan keluarga mengubah kemustahilan menjadi angan untuk kembali berjalan.